Wisata alam Tirtosari View di Desa Penanggal, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur, di kaki
Gunung Semeru ini menawarkan outing camp di tepi kolam renang. Di sini para wisatawan bisa
Menginap di tenda yang cukup untuk dua orang, lengkap dengan alas tidur dan lampu penerangan.
Di dalam tenda. Pengunjung juga bisa menikmati sensasi makan ikan dan jagung bakar sembari.
Merasakan udara malam di kaki Gunung Semeru bersama keluarga. Para wisatawan mengaku camping.
Di tepi kolam bersama keluarga memberi pengalaman yang menyenangkan. Kita akhirnya menyempatkan diri.
Dengan keluarga ini untuk ikut mountain camp karena pertama ini untuk Tirto Savio ini jaraknya.
Sangat dekat dan mudah dijangkau ya. Dan ini lebih murah, kita tidak perlu jauh-jauh keluar kota yang.
Dengan kos yang cukup besar.
Untuk menikmati wisata camping ini, wisatawan perlu menyiapkan biaya Rp70.000 per orang.
Memanfaatkan masa libur sekolah, sejumlah remaja dan anak-anak bertualang menyusuri jalan masuk.
Ke kawasan konservasi di Labuhan Merak, Taman Nasional Baluran, Banyu Putih, Situbondo, Jawa.
Timur. Sepanjang jalan, mereka bisa sesekali berhenti untuk menikmati pemandangan flora.

Di kawasan konservasi ini, anak-anak juga bisa menemukan konservasi penyu di Resor Merak.
Mereka juga diperbolehkan melepas liarkan tukik ini ke laut bebas di pantai Bilik Silijeh. Beragam
Atraksi burung, landscape gunung, hamparan pohon mangrove, dan aktivitas nelayan pun bisa menjadi
Objek fotografi pengunjung. Selain melihat flora eksotis alam Afrika Van Java, 8 pantai berpasir putih dapat dinikmati di balik Gunung Baluran itu.
selain melihat flora eksotis alam afrika vanjava delapan pantai berpasir putih dapat diikmati di balik gunung baluran itu
Bagus. Terus pantai yang sebelah sana itu juga bagus, ada batu-batunya, perjalanannya itu juga.
Banyak alternatif bagi orang tua untuk mengajak anak-anak mereka ke kawasan wisata konservasi ini.
Selain mengajak buah hati mengenal flora eksotis, pengunjung bisa menemui dengan mudah satwa khas seperti rusa dan kijang di sekitar Savana Bekol.
Tim Liputan CNN Indonesia.